Ini problem yang harus diaudit adalah tim penyidik di tahun.
Ini problem yang harus diaudit adalah tim penyidik di tahun 2016.
Ini jadi problem karena diduga kerja 2016 itu tidak profesional.
Mengapa bisa dirilis 3 DPO dengan identitas minim?
Karena menetapkan orang harus dipastikan.
Setidak-tidaknya terkait dengan apa namanya.
Tinggal bisa berubah fisik.
Itu nanti dengan di dalam kartu. Identitas
Nah, ini dirilis 3 dan 3.
Karena di antara geng itu mana peduli namanya siapa.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.